Suasana duka menyelimuti kediaman Y di Pulo Gebang Indah, Cakung, Jakarta Timur, Selasa malam.
Sejumlah rekan maupun kerabat terus berdatangan untuk memberikan ucapan bela sungkawa terhadap keluarga korban.
Y merupakan satu dari dua wanita diduga korban pembunuhan yang jasadnya ditemukan terkubur semen.
Di bawah tangga sebuah rumah kontrakan di kawasan Harapan Jaya, Bekasi Utara.
Di mata kerabatnya, perempuan yang bekerja di perusahaan besi dan baja ini dikenal sebagai pribadi yang baik.
Dan kerap membantu temannya dalam kesulitan ekonomi.
Sebelumnya, jasad perempuan berinisial Y dan H ditemukan pada Selasa pagi.
setelah polisi dan kedua suami korban mencari teman
Menggerebek rumah pelaku dan membongkar coran di bawah tangga rumah.
Proses autopsi terhadap jenazah kedua korban telah selesai dilakukan tim forensik RS Polri Kramat Jati pada Selasa malam.
Dan langsung diserahkan pada pihak keluarga masing-masing untuk dimakamkan.
Rencananya almarhumah Hie akan dimakamkan Rabu pagi di pemakaman umum Rawadas Duren Sawit, Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.